Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Saya akan lanjutkan tadi perbincangan kita seru sekali ya.
Ini silahkan Mas Budiman, apa speknya, spek kualitatif yang diinginkan sebetulnya oleh PDI Perjuangan?
Sebenarnya saya hanya menjelaskan, merangkum apa yang disampaikan pidato-pidato Bu Ketua Umum.
Dalam berbagai macam acara partai baik terbuka maupun terbatas.
Sederhana aja. Kita tidak mencari presiden, kita mencari pemimpin, ya, yang berpikir bukan cuma 5 tahun ke depan.
Dan elektoral, elektabilitas atau popularitas bukan pertimbangan utama.
Mbak Puan ini berarti.
Bukan pertimbangan utama.
Saya setuju tuh.
Itu dikatakan oleh Ibu Ketua Umum.
Karena begini, kalau saya menangkap ya ketika diskusi dengan Pak Jokowi.
Ibu seperti apa sih?
Saya bilang ini saya merangkum dari.
Saya bilang sederhana aja.
Ibu Mega, cinta pertama seorang perempuan adalah ayah kandungnya.
Di usia beliau pasti beliau sedang merindukan ayah kandungnya.
Kedua, tentu saja beliau juga sebagai seorang ibu pernah melahirkan pemimpin, yaitu Bapak Jokowi.
Seorang ibu juga pasti mencintai anak laki-lakinya.
Artinya beliau mencintai seorang perempuan yang mencintai ayah kandungnya sebagai cinta pertamanya.
Dan mencintai anak laki-lakinya sebagai cinta terakhir.
Artinya dari segi psikologis Ibu Mega ingin kelanjutan ke depan adalah.
Melanjutkan bapaknya itu Bung Karno.
Dan melanjutkan anak tersayang namanya Joko Widodo pada bapak dan anaknya.
Itu secara psikologis, Pak, saya katakan demikian.
Nah, ini juga saya tangkap ketika Ibu Mega mengatakan bahwa.
Kira-kira Ibu Mega atau dalam pembicaraan partai juga.
Dalam Rakernas dikatakan begini.
PDI Perjuangan menang secara kuantitatif selama ini menyenangkan, menggembirakan.
Oke, membahagiakan kami.
Pilpres, pileg juga di pileg dan pilkada. Banyak lah kira-kira gitu.
Ketika dalam tanda kutip cukup sering kemenangan yang kami nikmati.
Akhirnya kami berpikir kemenangan berikutnya tidak akan terlalu istimewa.
Kalau kemenangan itu tidak pernah dimaknai bagi agenda-agenda politik kualitatif.
Kami sudah cukup dikenyangkan oleh politik kuantitatif.
Saatnya kita menambah dan memperbaiki menu makan.
Iya, Indonesia, what next Indonesia 5 tahun ke depan, 2045. Bahkan saya bilang.
Bu, bahkan jangan cuma hat trick.
Kalau Indonesia pengen sustain pembangunannya, saya sih berharap sih sampai 2045.
Minimal kita menang terus.
Oke, jadi yang memenuhi spek itu siapa kira-kira?
Kalau dari segi elektoral bukan utama, berarti peluangnya Puan Maharani masih hidup.
Kalau kita berbicara spek segala macam, ada muncul Mas Ganjar, ada muncul Mbak Puan.
Itu macam-macam muncul.
Nah, artinya pada akhirnya kita kan sudah menyerahkan mekanisme internal di kami.
Bahwa kita mempercayakan Ibu Megawati Soekarno Putri untuk menentukan.
Prinsipnya satu seperti Bang Nurdin tadi bilang, kader.
Ya, kadernya adalah soal kualitatif politik, baru kuantitatif, ya, baru kuantitatif.
Karena urusan partai, urusan mesin tadi, Bang Nurdin Halid, PD juga ada di sampai.
Kalau sudah secara kualitatif lolos, menjadikannya populer, kalau istilahnya kayak gini.
Membuat seorang kader dari tidak terkenal menjadi terkenal itu urusan teknis dan logistik.
Tapi menjadi kader dari non ideologis menjadi ideologis itu butuh hal luar biasa.
Itu dulu diselesaikan dulu di kami.
Itu kan ada di tangannya Bu Mega kan tetap.
Yang memenuhi spek kualitatif, spek kuantitatif itu prerogatifnya Ibu Ketua Umum.
Tapi dalam rangka ini sekarang menjajaki kerjasama deh, kalau misalnya terminologi koalisi kan ditolak.
Kerjasama Mega ya. Politik, betul.
Kerjasama politik, menjajaki kerjasama politik dengan koalisi yang diperluas tadi, koalisi besar tadi.
Kami akan datang pada mereka yang siap berbicara platform Indonesia sampai katakanlah 2045.
Tapi bahwa hak menentukan capres tetap di tangan PDIP?
Sebagai partai pemenang pemilu masa nggak punya kepentingan itu?
Hak itu ada.
Tapi karena dalam pihak prerogatif ada di ibu, nanti dinamikan negosiasi dengan Pak Prabowo kah,
Dengan Caimin kah, dengan Pak Erlangga kah, dengan Pak Mardiono atau dengan siapa pun.
Kita serahkan prerogatif.
Artinya gini, posisi adalah PDI Perjuangan sebagai capres.
Posisinya itu tetap.
Posisi itu standpoint harus ada dong.
stand point harus ada
Pak Erlangga juga ada di Golkar demikian kan.
Bahkan kami sebenarnya lebih punya keleluasan dari Golkar.
Karena Golkar untuk mengubah itu Harus.
Munas.
Kalau ini kita tidak, kita cukup fleksibel.
Kira-kira gimana nih Gerindra kalau melihat tadi standpointnya PDIP udah jelas bahwa harus capres dari kader PDI Perjuangan.
stand point kita ya
stand point kita ya
stand point kita ya
stand point kita ya

Ya itu udah nggak masuk kan?

Bicara lebih dalam terkait dengan ini.
Jadi semuanya sangat terbuka.
Dan Pak Prabowo tentu sangat terbuka untuk bicara dengan Bu Megawati dan PDIP dalam hal ini.
Apalagi Pak Prabowo dan Bu Megawati punya hubungan yang sangat baik secara pribadi maupun secara institusional.
Gerindra, PDIP pernah bekerja sama, tapi juga pernah berbeda.
Dan itu hal yang biasa.
Itu pertama, Nana.
Kemudian kedua, jangan dinafikan juga bahwasannya proses silaturahim silaturahim ini yang dilakukan banyak partai.
Itu adalah proses kuantitatif.
Tidak, saya pikir itu adalah proses kualitatif.
Karena dalam setiap pertemuan itu pasti bicara isu isu penting.
Langkah-langkah kebangsaan dan pembangunan penting.
Kondisi seperti itu apa yang tepat perlu dilakukan.
Siapa yang bisa menyelesaikan.
Jadi saya mengikuti semua pertemuan pertemuan dengan partai partai yang ada bersama dengan Pak Prabowo.
Itu semuanya dibicarakan secara intens.
Jadi ini khasnya kita ya, serumit apa pun formasi.
Kemudian tawar menawar segala macam.
Pada akhirnya akan ketemu tuh formatnya.
Karena bangsa ini memang iya jalan tengahnya.
Karena Indonesia ini memang dibangun dengan dialog.
Ini negeri dialog.
Dan kita terbiasa dengan dialog.
Kita itu kan produk dialog.
Jadi akhirnya politik kita juga adalah politik dialog.
Jadi saya yakin mau serumit apa pun tadi disebutkan oleh Gus Jazilul, Mas Budiman dan bapak-bapak sekalian.
Itu pada akhirnya kita akan ketemu pada titik epicentrum tertentu kita bisa bersepakat.
Dan itu adalah yang terbaik.
Titik epicentrum ataupun jalan tengah.
Mas Kodari, apakah kemudian semudah itu mencari jalan tengah ataupun mencari titik epicentrum di tengah-tengah?
Partai-partai yang memiliki tadi kerumitan kepentingan.
Ini banyak banget kepentingannya kan.
Seperti yang disebutkan oleh Gus Jazil.
Dan apalagi PDI Perjuangan standpointnya udah jelas. Iya.
Bukan cuma PDI Perjuangan, Golkar jelas. Jelas. Semuanya jelas. Ya Nana ini provokator ya. Seolah cuma PDI Perjuangan. Begini, Rifana.
Semua ini kan sedang berbicara dalam kapasitas sebagai petugas partai.
Ya, jadi tentunya menyampaikan keputusan-keputusan partai.
Keputusan adalah pimpinan partai.
Nah, di pimpinan partai itulah kemudian ruang-ruang kemungkinan itu bisa terjadi.
Nah, saya sebagai bukan petugas partai kan bebas aja menafsirkan isi kepala dari para pimpinan itu.
Menurut saya ujungnya tetap nanti angka tuh kursi itu nggak bisa enggak ya.
Karena itu kan persyaratan dari undang-undang.
Mau Budiman bilang ini kualitatifnya dulu ketemu.
Undang-undangnya bilang 115 kursi.
kalau nggak ada satu ratus lima belas kursi nggak bisa
dan itu yang membuat rumit itu undang undang itu
Tetapi serumit rumitnya undang undang itu sebetulnya nanti akan ketemu dengan faktor elektabilitas.
Jadi kombinasi antara dua angka ini menurut saya ujungnya adalah pengambil keputusan gitu loh.
Dari yang kualitatif kualitatif itu.
Berangkat dari kursi misalnya.
Kenapa Gerindra dengan PKB ketemu?
Karena kalau dua ini gabung itu sudah lebih dari 150.
kenapa gerindra tidak dengan p tiga
P3. Karena nggak cukup.
Tetapi karena nggak cukup gitu loh.
Oke, pokoknya kita bisa bilang begini.
Gerindra dan Pak Prabowo mau dengan NU.
Ya kan kira-kira begitu.
Di NU tersedia dua partai.
PKB dan P3.
Ya kalau misalnya P3 kursinya cukup, belum tentu dengan Gus Aziz, belum tentu dengan PKB gitu.
Malah mungkin agak takut-takut dikit gitu loh.
Bisa jadi gitu.
Nah, kemudian PDI Perjuangan.
Kenapa kemudian dia masih sendiri pada hari ini?
Karena dia udah cukup, dia udah golden ticket gitu loh.
Nah, lalu kemudian koalisi perubahan.
Tiga itu bisa bersepakat muncul dengan nama Anies.
Karena memang sudah cukup.
Memang terus terang pada hari ini yang bingung itu inisialnya saya nggak sebut nama ya.
Saya nyebut inisial aja.
Itu bukan inisial, kalau KIB bukan inisial itu.
Itu bukan ide.
Saya panjangin koalisi Indonesia Bersatu. Jadi kenapa?
Karena KIB ini nggak punya tokoh yang populer.
Yang punya elektabilitas.
Jadi pada hari ini kalau saya ditanya, saya ramalkan.
Nanti akan milih jalan sendiri-sendiri.
Nggak mungkin partai politik itu.
Ingat sejarah 2014 ada ketua umum Partai Golkar.
Namanya inisial lagi ARB.
Tetapi untuk mengumpulkan koalisi kerjasama partai politik itu nggak ada yang mau gabung.
Saya luruskan Ustaz ya.
Itu saya terlibat di situ.
Bukan tidak ada partai berkoalisi.
Pak RB itu saya kagumi karena dia.
Waktu itu Pak P3 mau bergabung.
Tapi P3 menyodorkan calonnya mantan menteri agama.
Oke, Pak Surya Dharma Ali.
Kemudian setelah kita analisa, kita perdebatkan, ini susah menang.
Jadi itulah Pak.

Baik, terima kasih.
Kalau gitu kita ketemu titik tengahnya adalah analisanya kan kemenangan kan?
Jadi memang kata kuncinya tetap ada di kursi partai dan ada di elektabilitas.
Nah, kenapa kemudian KIB ini sekarang istilahnya merapatlah dalam tanda kutip ya dengan Pak Prabowo?
Karena Pak Prabowo itu punya elektabilitas.
Soal bagaimana nanti komposisinya, wallahu alam bisawab kan.
Misalnya nih, tentu saja proposal dari Golkar misalnya, di antara tiga partai ini.
Golkar pengen jadi wakil presiden.
Oh, oke, Pak Prabowo punya elektabilitas.
Tapi kan Golkar kursinya lebih besar daripada Partai Gerindra begitu.
Kalau begitu ya calon presiden Pak Prabowo karena pertimbangan elektabilitas.
Tapi dengan pertimbangan kursi, wakil presidennya adalah Pak Erlangga Hartarto.
Tetapi kan proposal ini belum tentu diterima oleh misalnya PAN.
Belum tentu diterima oleh PKB.
Ya, yang notabene sudah duluan dengan Gerindra kan.
Belum tentu diterima oleh.

Dan menurut pengalaman selama ini, kalau misalnya masing-masing partai itu punya calon yang mau dicalonkan.
Akhirnya kan mental misalnya calon yang bukan orang partai.
Misalnya Erick Thohir katakanlah begitu yang bukan orang partai begitu.
Tapi misalnya kalau PKB pun tidak diakomodasi, mengikuti kesepakatan yang sudah ada.
Bukan mustahil akhirnya PKB lompat lari ke PDI Perjuangan.
Tuanya. Dan memang sejarahnya Saudara tuanya di desa.
Dan memang sejarahnya antara PDI Perjuangan dengan PKB.
Itu sahabat lama.
Iya, saudara.
Itu secara naluri mencari yang lain.
Makanya saya bilang pada hari ini kemungkinan itu tiga calon ya, tiga calon karena pertimbangan elektabilitas.
Nah, soal bagaimana komposisi partai-partai politik pendukungnya, ya tadi akhirnya tinggal mencari format-format yang paling sesuai.
Tapi pembentukan koalisi besar ini akan bisa terwujud atau sulit sekali?
Tetap besar juga.
Cuman kan besarnya itu kan misalnya minus PKB misalnya begitu kan.
Tetap besar kan? Oke.

Jadinya kan bukan 5-3-1 kan gitu.
Iya tetap besar juga.
Cuman tidak sebesar kalau masih ada PKB di situ.
Jadi menurut saya sih bayang-bayang ini ya malam ini sudah mulai kita simak, apa bisa kita simak lah.
Udah mulai lebih terang. Dari posisi Udah bukan.
Udah bukan bayang-bayang semu lagi, tapi udah bayang-bayang agak terang. Dari posisi duduk ya?
Dari posisi duduk sudah tergambarkan.
PKB berpotensi untuk lompat.
Kalau misalnya tadi proposalnya mungkin kalau dalam koalisi yang diperluas ini Golkar menyorongkan diri karena suaranya lebih besar.
Itu bagaimana?
Kalau Pak Kodari kan pengamat.
Jadi mengkalkulasi, membuat hitung hitungan berdasarkan angka angka dan fakta fakta tentu.
Namun kan di dalam pembicaraan dalam koalisi kan berbeda.
Tentu Pak Qodari tidak tahu apa yang dibicarakan oleh Pak Prabowo.
Oke, supaya adil saya tambahkan ya.
Bisa juga misalnya P3 yang keluar gabung dengan PDI Perjuangan.
Intinya saya berani bilang PDI Perjuangan.
Golkar gabung PDI Perjuangan.
Golkar Why not?
Tetapi ya, Tetapi PDI Perjuangan nalurinya mencari Nahdlatul Ulama. Plafonnya udah sama, sama.
Gitu loh. Iya. Makanya kabarnya. Prioritas.
P3 sudah diterima oleh PDI Perjuangan. Kabarnya P3 udah.
Sama Ibu Megawati.
Memang kerjasama itu kan memang ada track record ya.
Ada sejarah masing-masing.
Apalagi untuk menentukan kemenangan.
Itu kan harus betul-betul dicek.
Namun bagi PKB hari ini kenapa misalkan.
Bekerja sama dengan Pak Prabowo.
Meskipun ini baru ya kita kerjasama.
Tentu akan melihat kemenangan di sana.
Dan faktanya juga begitu.
Hari ke hari apa yang dibangun.
Komitmen dengan Gerindra.
Katakanlah tokohnya Pak Prabowo juga makin naik angka elektoralnya.
PKB juga naik juga partainya.
Gus Muhaimin juga naik angka elektoralnya.
Itu kan bagian dari kerja.
Nah, tentu partai yang lain juga punya cara.
Punya cara yang lain kita hargai.
Misalkan KIB yang disebut oleh Pak Kodari tadi.
Kemudian melakukan manuver.
Itu biasa saja.
Itu kan bagian dari bagaimana eksis gitu.
Nah, sekarang misalkan Pak Budiman.
Anteng-anteng saja karena udah tiket sudah ada kok. Tiket.
Kita nunggu mana nanti yang agak jatuh.
Ini doanya nggak baik. Kan gitu. Nah, itu.
Itu nanya dapat mungut.
Koalisi dapat mungut.
Tapi mana yang terbaik untuk rakyat?
Itulah yang kemudian menjadi ukuran.
Tokoh juga begitu.
Nah, orang melihat misalkan Pak Prabowo yang selama ini.
Yang sudah berapa kali mencalonkan diri.
Semangat untuk ingin melayani rakyat.
Untuk bersama-sama rakyat ini juga.
Kami PKB juga memberikan apresiasi.
Nah, termasuk juga partai-partai yang lain saya kira.
Kalau menurut hasil Pak Kodari tadi kan.
Kalau berdasarkan elektoral.
Berdasarkan elektoral ya.
Tapi menurut survei langit kan tidak begitu.
Itu dia kalau PKB agak lain di situ.
Nana, dalam politik.
Bulan, apalagi setahun itu waktu yang lama.
Dari hasil survei tadi.
Siapa tahu nanti Pak Budiman.
Kita juga menunggu.
Supaya jelas kami dengan Pak Daniel ini.
dengan gerindo juga
Maksudnya supaya PDIP cepat mengumumkan gitu.
Kursi calon presiden itu satu.
Dari sebuah kesepakatan kita kerjasama.
Kursi calon wakil presiden satu.
Sementara aspiran atau orang-orang yang mengaspirasikannya.
Partai aspirasinya banyak.
Dari permainan ini.
Jauh akan lebih banyak yang dikecewakan.
Karena padahal hanya satu yang dipilih untuk capres.
Dan satu yang dipilih untuk cawapres.
Ya berarti PDIP akan mungut.
Artinya kalau kami diam sekalipun.
Pasti akan ada residu dari kekecewaan jumlahnya banyak.
Yang merapat ke PDIP.
Nunggu bola muntah ini namanya.
Ketika Anda sama-sama tidak pastinya.
Dan Anda kalah oleh orang-orang yang tidak pasti.
Akan lebih mengecewakan ketimbang Anda sejak awal tahu.
Bahwa Anda kalah dengan yang sudah pasti.
PDI Perjuangan dalam posisi sudah pasti.
Sehingga saya melihat secara psikologis.
Partai-partai yang kerjasama dengan PDI Perjuangan.
Memang sejak awal.
Tidak punya ekspektasi tinggi.
Untuk jadi nomor satu.
Sehingga kalau dapat nomor dua.
Itu bagi mereka sudah dalam tanda kutip berkah.
Sementara kalau PKB dengan Gerindra.
Masing-masing kan ekspektasinya maksimum.
Sehingga selalu ada.
Ruang besar untuk kecewa.
Kalau dari PDI Perjuangan.
Memang sudah menurunkan ekspektasi.
Kalau kerjasama dengan PDI Perjuangan.
Sehingga sejak awal.
orang yang tidak pernah berharap
Tidak pernah kecewa.
Di situlah.
Jadi PDI Perjuangan.
Mengatakan kepada calon.
Teman kerjasama politik.
Bahasa lainnya itu.
Come to mama. Kalau
Bergabung, kalau ingin kerjasama sama PDI Perjuangan.
Ya paling banter.
Syaratnya juga kedua adalah.
Itu maksudnya kan.
Ke partai yang mau bergabung.
Kenapa kok nggak ada yang datang ke PDI Perjuangan?
Datangnya justru ke Gerindra semua.
Ke Pak Prabowo semua.
Kalau datang ke yang lain.
Dan jadi kecewa.
Kalau datang ke PDI Perjuangan.
Untuk jadi setengah bahagia.
Jadi itu psikologis aja itu.
Pertanyaan Mas Kodari tadi.
Saya mau tanya ke Golkar.
Kok kayaknya agak susah berkomunikasi.
Ataupun merapat ke PDI Perjuangan.
Ataupun ke Pak Prabowo.
Faktualnya.
Pak Erlangga itu ketemu Mbak Puan.
Mbak Puan pernah jalan kaki bareng.
Itu bagian daripada.

tapi serial begini gak ada
Begini nggak ada. Ujungnya pasti.
Ketika kepentingan bisa terakomodasi.
Maka pasti ada kesepakatan.
Tapi kalau kepentingan tidak bisa diakomodasi.
Maka kesepakatan itu tidak akan lahir.
nah kira kira ujungnya disitu
Nah, oleh karena itu.
Tidak seperti itu bahwa.
Kenapa hanya ke Gerindra?
Mungkin saya bisa menerjemahkan begini.
Kenapa sekarang banyak ke Gerindra? Ya.
Karena di Gerindra juga masih punya ruang.
Masih punya ruang misalnya.
Pak Erlangga ketemu Pak Prabowo.
Masih bisa mereka berdua bicara.
Saya lah Pak Prabowo.
Tapi kalau ke PDIP sudah susah itu.
Karena PDIP udah mematok.
Untuk capresnya gitu.
Kalau ke Gerindra masih bisa.
masih ada ruang lah
Masih ada ruang.
kalau pak prabowo jadi calon
Ya mungkin Pak Prabowo masih ya.
Sebenarnya begini jawabannya.
Karena PDI Perjuangan.
Belum memutuskan siapa calonnya.
Partai politik nggak berani mendekat.
Kami dukung gitu.
Kalau tiba-tiba yang diputuskan.
Itu kurang menjanjikan.
Sementara kalau di Gerindra.
Di PDIP kan memang belum memutuskan.
Itu kan selalu mengatakan.
Bisa kita bergabung.
Itu kan sudah mematuhi itu kan. Jadi.
Emang pernyataan begitu?
Nggak keluar dari Gerindra?
Kan sama aja.
Sama Golkar juga mengeluarkan begitu.
PKB juga melakukan begitu.
Sama kalau itu.
Tapi di sini masih ada ruang negosiasi.
Oh, jadi Bang Dudi saya mau tanya.
Yang lainnya sama.
Harus Airlangga.
Tapi PDI kan dua.
Ya harus PDI Perjuangan.
Kenapa misalnya
Ruang negonya lebih.
Karena Golkar tidak bisa sendiri.
Gerindra juga tidak bisa.
Jadi masih ada ruang negosiasi.
masih ada ruang negosiasi
Kalau di PDIP tidak ada ruang itu.
Karena PDIP tidak butuh lagi tiket.
Sudah cukup itu.
Nah, itu ada ruang di situ.
Yang bisa negosiasi itu masalah.
Tapi kan itu akan lebih menguntungkan sebetulnya.
Kalau sudah ada kepastian dari PDI Perjuangan.
Kenapa Golkar nggak ngambil yang pasti-pasti aja?
Bernegosiasi dengan yang pasti-pasti saja.
Daripada di sini kan saingannya banyak.
Karena kita sampai saat ini.
Karena kalau kita melanggar keputusan Munas.
Nah, itu dia.
Kita dipecat.
Nah, oleh karena itu.
Sebelum ada putusan Munas.
Itu bahwa bukan lagi Pak Erlangga.
Dan itu hanya Pak Airlangga yang bisa memutuskan itu.
Baru kita bisa melakukan negosiasi dengan lain.
Termasuk Pak Erlangga.
Tidak bisa menurunkan.
Untuk jadi cawapres.
Tanpa melalui keputusan partai.
Jadi harus call tinggi dulu ya.
Level tinggi dulu.
Nanti tiba-tiba ada perubahan.
Karena saya setuju dengan Budiman tadi.
Sekarang kan kita bangun.
pak erlangga itu kualitatif
Itu terpenuhi.
Nah, sekarang kita menuju pada kuantitatif.
Segitu banyak kepentingan.
Bagaimana kemudian nanti pada ujungnya.
Siapa yang harus
Dipilih.
Kepala yang bergabung.
Akan semakin sulit Bang Daniel.
Nah, itu menunjukkan kualitas Pak Prabowo itu teruji.
Negeri ini memang harus dipimpin.
Oleh sosok yang mampu meramu.
Nah, Pak Prabowo itu mampu melakukan itu.
Dan Pak Prabowo welcoming dengan semua pihak.
Dan beliau berdialog segala macam.
Dan negeri ini kan nggak mungkin dibangun dengan nafsi-nafsi sendiri.
Tapi harus dibangun bareng-bareng.
Nah, modalitas itu yang dimiliki.
Bisa berkomunikasi dengan Pak Prabowo.
Dan Pak Prabowo ingin membangun Indonesia seperti itu.
Bagaimana semua orang.
Itu bisa nyaman berdialektika.
Semua orang bisa.
Bisa menyampaikan keinginannya.
Dan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk memenuhi keinginan dan cita-cita itu.
Yang perlu di.
Diperhatikan adalah.
Sekarang ini kan.
Antara makan di warung Padang.
Dengan makan di.
Warung biasa yang kita bisa pesan.
Kalau di warung Padang.
Kalau di warung biasa.
Koki yang akan menyiapkan.
Nanti kita dan harus pesan.
Dan kita ini kan seperti.
Bukan warung Padang.
Yang semuanya disajikan.
Tinggal dipilih mau mana makan.
Siapa yang menyiapkan?
Nah, proses dialektika di partai-partai itulah.
Nanti menjadi salah satu.
Itu sudah.
Udah lolos pada tahap satu.
Tahap satu itu apa?
Oh iya, dia bisa mampu mengkomunikasikan semua kepentingan.
mencari titik temu ya
Kalau ada capres yang tidak mampu.
Melakukan komunikasi dengan semua pihak.
Berarti dia gagal.
Dan dia nggak pantas untuk berkontestasi.
Saya nggak tahu.
Sampai mau batuk, mau bersin.
Tanya nanti sama teman-teman mahasiswa.
Kira-kira bagaimana mereka.
Melihat dialektika tadi.
Perbincangan dari para narasumber.
Kira-kira apakah mereka sudah menentukan pilihan?
Capresnya PDI Perjuangan.
Yang belum jelas namanya siapa.
Atau mungkin capresnya Bang Daniel.
Atau mungkin Pak Erlangga.
Atau mungkin Caimin.
dengan teman teman mahasiswa
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di.